Mendingan sekarang kita pulang ke rumah masing-masing.
Kita renungin masalah ini.
Boy itu ada benarnya juga.
Ke mana geng kita?
Tapi lu semua harus inget.
Tujuan utama geng kita dibentuk.
Untuk balapan buat trek trekan.
Bukan buat tawuran atau cari rusuh.
Yaudahlah, cabut yuk.
Gue masih pengen.
Ya terserah lo lah.
Nurut sama bibi.
Aku udah gak tahan ada di sini.
Aku mau kabur aja dari sini.
Kamu jangan tinggalin Papi ya.
Suatu saat Papi akan butuh kamu.
Mami gak percaya sama perempuan itu.
Mami gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Mami pokoknya harus temenin Reva terus.
Boy. Seharusnya Boy jangan langsung bubarin geng warrior kita. Warrior is never.
Dia kan juga masih galauin mantannya.
Sekarang kita nggak usah ikutin pendapat dia.
Soalnya otaknya lagi nggak beres.
Lu semua udah pasti ngerasain deh.
Boy itu sok baik, sok benar, sok pengen ngatur.
Padahal kita semua sama.
Di sini nggak ada yang beda kan?
Kita harus kasih pengertian buat Boy.
Jadi lu setuju sama dia?
Ya enggak lah.
Gue setuju kalau kita nggak bubar.
Tapi kita harus tetap kompak, men.
Iya, kita harus pertahanin Warrior.
Mendingan sekarang kita pulang ke rumah masing-masing.
Kita renungin masalah ini.
Boy itu ada benarnya juga.
Ke mana geng kita?
Tapi lu semua harus inget.
Tujuan utama geng kita dibentuk untuk balapan buat trek trekan.
Bukan buat tawuran atau cari rusuh.
Yaudahlah, yuk cabut yuk.
Ya udah duluan.
Gue masih pengen di sini.
Ya terserah lo lah.
ayo yuk cabut ya
Kita nggak pernah ngejual.
Kalau ada yang ngejual duluan, kita yang beli.
Biar gimana pun geng warrior itu punya harga diri.
Jangan sampai kita dilecehin sama anak-anak serigala itu.
Kita tunjukin ke dia bahwa kita bukan pengecut, Les.
Itu yang gue mau.
Sih lu? Halo.
Bro, mari kami Isa. Siap. Iya, Pak. Saya
Kerjasama, profit kita pasti.
Iya, betul, betul, Pak.
Ah iya, kalau gitu saya siapkan dulu dokumen dokumennya, Pak ya.
Oke, baik. Terima kasih.
Kok gak ada?
Iya Nyonya, ada apa? Pi.
Papa ke mana ya?
Kok nggak ada di kamarnya?
Adanya.
Di ruang kerjanya.
Kalau Boy kok gak ada?
Boy teh di kamarnya.
Udah dimarahin sama bapak?
Sih nya?
Gimana sih papa ini?
Katanya kamu tuh masih belum marahin si Boy.
Tadi kayaknya ada keburu telepon masuk deh.
Kok begitu aja lupa?
Gimana sih papa?
Papa ini lagi banyak kerjaan, Ma.
Papa, ini kan di rumah.
Bukan di kantor.
Kok masih aja sibuk?
Emang papa tadi di kantor ngapain aja?
Kamu sendiri ngapain meeting-meeting di luar?
Kenapa nggak meeting aja di kantor?
Eh, jangan salah.
Bukannya itu harusnya tanggung jawab kamu, Man?
Sebagai ibunya Boy.
Jadi menurut saya.
Si Boy itu adalah tanggung jawab kita berdua.
Berarti sekarang kita akan sidang dia.
Gak masalah, setuju.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ma, Boy itu harus pergi, Ma.
Kamu mau ke mana lagi?
Ya gini loh ma, teman saya tuh.
Ini kan udah malem.
Tapi ini penting, Ma. Temen Boy itu masuk rumah sakit.
Mama gak peduli.
Palingan temen mau geng motor kamu itu kan?
Duduk aja lah sebentar.
Ya nggak bisa, Pak, ini tuh penting.
Ini juga penting.
Emang ada yang lebih penting dari anak kamu?
Tapi ini penting, Pak.
Ini tuh dari klien.
Aduh, ini bener.
Papa, papa, papa balik. Nggak bisa. Papa balik, papa balik, papa, papa. Kamu nggak boleh.
Papa balikin. Enggak.
Sampai jumpa.